dua tahun ke depan
Sekarang mau bulan puasa, apa-apa naik.
Iya. Main pergi aja sih. Nah.
Kayak tadi gimana? Yang tinggal scan.
Doang, simple kan? Bu. Apa sih, Bang? Ganggu konsentrasi.
Elah, jadi lupa deh.
Makanya belum juga semenit Iqbal ngomong.
Kalau catatan belanjanya aja udah ribet kayak gini.
Gimana pemasukan warung, Bu?
Udah, Ibu ikutin saran Iqbal aja.
Nah, kalau pelanggan ibu dibuat ribet bayarnya.
Ntar pada kabur adanya juga.
Jangan salah, Bu.
Semua orang nih zaman sekarang udah pada pegang handphone, Bu.
Kalau soal ini, Iqbal jagonya.
belum aja deh bang
Tadi ada yang ngasih uang bagus.
Gara-gara abang hampir tabrak motor.
Mendingan kerja ngejahit lagi aja.
Ya kan belum ada lowongan, Lan.
Hmm.
Melek dulu kali, baru cari makan sahur. Ya ini masih ngantuk gue, lembur soalnya semalam.
Kayak biasa ya, satu. Ah, iya Neng. Aduh. Aduh, nggak bawa dompet lagi. Lagu lama. Bawa handphone kan? Bawa. Scan dong, scan. Oh iya, bisa ya, benar-benar.
Habis gajian ya? Yoi. Tunggu, tunggu. Berapa, Bu? Oh iya, jadi 100.
Tania tambahin ya, Bu ya. Alhamdulillah. Sip. Udah ya? Iya. Sip. Udah masak belum?
Oh, udah deh, ini udah. Makasih, Tania. Oke, sama-sama, Bu. Iya. Eh, udah makan belum? Ntar ya, Bu.
Lu gimana kerjaannya kemarin? Ya, belum nih. Udah apply-apply sih. Tapi sambil nunggu sidang, ya gue bantu ibu gue.

iya aman aman aja pak
ada tania tuh pak
Aku
Kok uang ibu cuma segini sih? Perasaan tadi kan yang belanja.
Banyak di warung ibu. Tuh habis. Masa.